Mama mau cerita bahwa aku kemarin tuh sempet terkena COVID yang kedua kali. Ih.
Nyebelin ya, penyembuhannya itu sekitar aku butuh waktu 6 hari, 5 hari untuk isolasi mandiri.
Anda pasti masih ingat dengan kabar beberapa selebritas yang mengaku positif COVID-19 dua kali.
Seperti musisi Maya Estianty yang setelah positif pada akhir Desember 2020.
Ia kembali terinfeksi akhir Maret 2021 lalu.
Kemudian Atta Halilintar.
Yang membagi kabar ia terinfeksi virus corona kedua kalinya di akun Instagram.
Kasus seseorang kembali terinfeksi COVID-19 untuk kedua kalinya kerap ditemui.
Meski probabilitas kecil kasus reinfeksi bisa menimbulkan gejala lebih berat.
Atau bahkan menyebabkan kematian.
Secara data di dunia ini sih kecil sebetulnya rate.
untuk reinfection rate itu sangat kecil.
Sekitar kurang lebih 0,6 sampai 0,7% saja.
Nah, untuk mengenai durasi itu rata-rata itu adalah di atas 3 bulan.
Kenapa seperti itu?
Karena 3 bulan itu dianggap antibodinya yang dihasilkan dari infeksi COVID sebelumnya itu masih ada.
Masih cukup untuk mencegah terjadinya reinfeksi.
Reinfeksi COVID-19 terjadi ketika seseorang yang sudah sembuh.
Terinfeksi lagi oleh struktur virus corona yang berbeda dengan jenis sebelumnya.
Reinfeksi berbeda dari
Di mana virus yang menginfeksi orang tersebut masih dengan struktur virus yang sama.
Ada tiga faktor penentu reinfeksi dapat terjadi.
Pertama, banyaknya virus yang menyerang tubuh.
Kondisi host atau inang.
Dan faktor lingkungan.
Ketiga faktor ini pula yang menyebabkan beratnya gejala yang dialami penderita.
Terinfeksi COVID-19 selang 10 bulan setelah ia dinyatakan sembuh.
Ia merasakan adanya perbedaan gejala antara kali pertama dan kedua.
Ia mengalami reinfeksi.
Sesak napasnya itu hanya berlangsung satu hari aja.
Setelah itu tuh nggak ada gejala apa pun.
Itu pun seperti biasa saja gitu.
Demam-demam dikit lah gitu.
Waktu itu isolasi 18 hari.
Kemudian setelah dinyatakan negatif, isolasi lagi 10 hari.
Total 28 hari.
Nah, setelah itu ya semua berjalan lancar aja.
Maksudnya baik-baik aja, sehat gitu.
Cuman kalau yang kedua kali ini
Dia gejalanya seperti radang tenggorokan.
Untuk mencegah tubuh terinfeksi kembali.
Penyintas perlu mendapatkan vaksin COVID-19.
Namun jika imun tubuh tidak fit,
Reinfeksi masih bisa terjadi setelah vaksin.
Untuk itu, menjaga ketahanan tubuh.
Dan taat menerapkan protokol kesehatan.
Harus tetap dilakukan.
Roni Satria, Arief Yunan, Jakarta.